Lahir di Kota Malang pada tahun 1929, Mochtar Riady dikenal sebagai pendiri Lippo Group.
Dan sebagai salah satu kunci kesuksesan Bank Sentral Asia di tahun 1975 hingga 19.
Jadi pada saat itu, sebagai contoh misalnya, pengiriman uang dari satu tempat ke tempat yang lain.
Tanpa memikirkan distance-nya itu jauh atau pendek, tapi oleh karena telekomunikasi sistem pada saat itu kurang baik.
Dan dimonopoli oleh 5 bank-bank pemerintah, sehingga mereka services ini bisa menghabiskan kira-kira 40 hari.
Kiriman uang itu baru sampai.
Ini berupa satu fondasi yang paling kuat bagi bank.
Dan akhirnya oleh karena dari hulu ke hilir, semua ada di dalam satu platform atau wadahnya BCA ini.
Maka ini terjadi seperti satu clearing house yang kedua di luar Bank Indonesia.
Dan ini menjadi satu kekuatan daripada Bank Sentral Asia sampai sekarang.

Melewati periode perkembangan ekonomi sejak industri revolusi pertama.
Mochtar menganggap digitalisasi adalah kunci sukses di revolusi industri keempat.
Dari situ, Lippo Group akan memperlebar sayapnya di bidang e-commerce, e-payment, dan smart city.
Sempat berbicara juga, Bapak menyebut akan mempunyai cita-cita atau mimpi 1 juta toko, Pak.
bisa mungkin diceritain pak
Bisa mungkin diceritain Pak, inspirasinya dari mana dan apakah bagaimana cara pelaksanaannya?
Juta toko, Pak, itu cukup banyak, Pak.
Tapi memang itu yang akan nanti dijadikan platform oleh Lippo Group untuk menengahi antara e-payment dan e-commerce yang tadi Bapak bilang.
Betul. Jadi begini, dunia digital ini.
Maka kita tidak bisa tidak melihat, tidak bisa tidak melihat keadaan di Amerika dan keadaannya di Tiongkok.
The largest in the world.
Kalau kita cerita merchandise flow, kita tahu ada Amazon sama Alibaba.
Tapi di Tiongkok bukan hanya satu Alibaba.
Itu ada Jingdong JT, ada Suning, dan begitu banyak e-commerce yang lain.
Semua berkembang dengan pesat.

Ini kita bisa lihat bahwa.
Tiongkok sekarang inilah yang melidingkan itu dalam soal e-payment ini.
Dan Anda optimis bahwa Indonesia bisa catch up?
Mungkin Lippo Group bisa membawa Indonesia ke sana?
Kita harus berusaha.
Dan saya yakin bahwa suatu fasilitas infrastruktur telekomunikasi Indonesia.

Mhm.
Dan kita juga lihat bahwa tenaga manusia dalam soal IT ini.
Sebenarnya kita pun juga sangat kuat.

Di akhir September tahun ini,
Matahari Department Store menutup dua gerainya di Pasar Raya Blok.

Dengan alasan langkah strategis korporasi karena gagal membukukan keuntungan sesuai harapan.

CEO Matahari yang baru, Mochtar berharap sektor retail tahun ini dapat membaik.

Meski e-commerce di Indonesia sudah mulai berkembang,
Mochtar percaya bahwa interaksi antar manusia tidak bisa tergantikan.

Saya tidak melihat bahwa online.
saya tidak melihat bahwa online itu bisa semua mengambil porsi daripada offline

Jadi dalam waktu yang akan datang ini.
Saya melihatnya adalah online sama offline ini harus bekerja sama.
Itu yang dinamakan O2O.
Itu akan berkembang gitu.
Mochtar Riady juga menerapkan inovasi barunya dalam sektor properti.
Menurutnya pengembang besar kini sudah beralih.
Dari sekedar menjual rumah ke membangun smart city yang independen.
Dari situlah ide dibalik mega proyek Meikarta yang kini dijajaki Lippo Group.
Dengan investasi mencapai Rp278 triliun.
Rupiah. Nah, saya melihat ini modus.
Di setiap daerah terjadi seperti ini.
Ini yang tidak boleh sebetulnya.
Seolah-olah jual dulu.
Nah, modus ini yang sebetulnya harus diubah.
Untuk proyek Meikarta ini, Pak, bagaimana support atau support dari pemerintah Indonesia sejauh ini?
Dan saya kira pemerintah sangat mensupport kita.
Apakah ada kendala yang dihadapi selama ini?
So far belum ada.
So far belum ada.
Di seluruh dunia, kota besar itu.
Perkembangannya perumahan itu adalah vertikal.
Jadi bukan horizontal.
Tapi di Jakarta ini.
Tidak menuju ke sana, tapi masih adalah horizontal.
Namun menurut saya, saya merasa.
Harus membangun kota baru untuk menampung.
Perkembangan atau pertumbuhan ekonomi daripada Jakarta.
Di sisi lain, saya juga melihat bahwa.
Sebab Cikarang sana bukan hanya Lippo Cikarang sendiri.
Tapi ada lima kawasan industri yang berdekatan semuanya itu.
Dan di situ setiap tahun.
Menghasilkan atau memproduksi sekitar 1 juta.
Dan mungkin hampir 10 juta sepeda motor.
Dan semua electronic devices seperti TV dan sebagainya ini.
Untuk 260 juta penduduk Indonesia semuanya produksi di situ. Di situ.
Dan di situlah saya ambil contoh daripada Shenzhen.
Hmm.
Shenzhen juga adalah.
dari daerah industri
Kota baru.
Daya industri dan kota baru yang dibangun dari nol.
Jadi semua itu bisa direncanakan secara baik.
Dan sekarang ekonominya juga cukup maju ya.
Nah, sekarang Shenzhen itu adalah
Size-nya itu ada nomor 2 setelah Shanghai.
Di usia Mochtar Riady yang kini menginjak 88 tahun,
Banyak lini bisnisnya sudah ditangani oleh generasi kedua dan ketiga.
Sampai ke cucu untuk tetap menjalankan bisnis.
Jaya saat ini?
Ini pertanyaan yang.
Tidak gampang dijawab ini.
Saya jelaskan pada dia.
Di dunia ini ada tiga macam.
Kalau saya ada bisa.
Dan transaksi jual beli ini.
Dan itu adalah.
Kalau saya ada.
And then you tidak membutuhkan gelas.
Saya persuade you sampai.
Beli gelas ini itu adalah.
Tidak ada kelas.
You juga tidak membutuhkan.
Bisa persuade you untuk.
Membeli gelas itu.
Berarti apa? Itu saya harus.
Nah, itu yang first class ini.
Adalah Anda semuanya ini.
Pada suatu saat harus.
Menjadi first class.
Salesman selalu adalah.
Saat ditanya mengenai cita-cita yang masih
Belum tercapai, Mochtar berharap bisa dapat.
Lebih memperluas lini bisnis.
Di bidang kesehatan.
Dan dalam hal ini adalah
Dan setelah saya hitung-hitung adalah.
Itu tidak rugi.
Tidak mungkin merugi, Pak.
Tidak rugi, tapi untungnya itu.
Kadang-kadang tidak mengerti.
Rumah sakit umum.
Dibeli oleh pemerintah.
Dibiayai oleh pemerintah.
Tapi mereka rugi.
Ini menunjukkan bahwa.
Cara kelolanya itu.
Adalah tidak benar.
Muhtar Yedi menganggap.
Kesuksesan hanya bisa diraih.
Jika sensitif dengan
Perkembangan yang terjadi.
Ia berharap Indonesia bisa berperan.
Lebih besar lagi di perekonomian Asia Pasifik.
Di tahun-tahun.